Lu pikir ini jalan nenek moyang lo?
Turun, turun.
Buruan, Sob.
Masih di dalam.
Di luar ya.
Jangan lagi-lagi gua lihat lo nerima setoran ya.
Kudu setoran ke gue.
Asal lo pada tahu.
Gue Apoy yang punya pasar genjing.
Yang megang di pasar.
Jagoan lu. Lu rasain ini.
Gua puter lu.
Kalau lo mau pegang pasar ganjeng ini, hadapin gue dulu.
Awas nih, senjata gue nih, pamungkas nih.
Lu rasain deh.
Lu jangan ketekan, Mot.
Eh, Mahmud. Eh, Mahmud, lu gua gulung. Gua gulung lu. Muat.
Saya bisa cari yang lebih baik.
Kamu mau saya pecat?
Ini saya mau minta yang ukuran lebih besar.
Yang ini lebih kecil ya.
Ini sih udah pas lah.
Ya semua ya.
Ini tolong carikan ukurannya.
Baik, Pak, saya carikan ke belakang.
Pak, permisi. Sebentar ya, Pak. Iya, Mas. Apa salah?
Terminal. Turun, turun, turun, turun, turun, Turun kau, turun kau. Gitu dong, Bang. Kamu berdua.
Jangan cari perkara ya.
Kamu nggak tahu apa?
Anak punk se-Jakarta itu teman-teman saya.
Kita sikat aja nih pengamen.
Sikat tuh, sikat tuh.
Kamana wae si Amang?
Jadi ngajakin saya kerja bakti.
Kita beres-beres nih.
Pada kotor tuh.
Biar nggak banjir. Oh.
Lu pikir ini jalan nenek moyang?
Lo di sini.
Buruan.
turun turun turun
Adik-adik.
Tadi nggak ada apa-apa.
harus kerja ke gantung
Ya. Ini duit buat kalian.
Ah, ini buat kamu. Ya. Buat kamu. Ini buat kamu.
Ini buat kamu bagi-bagi.
Lagi, lagi, lagi, lagi, lagi.
Ntar dulu, ada kucing tuh. Kalau ketabrak gimana? Ya ampun.
Turun, turun, turun. Turun. Aduh. Tom, Tom, buru.
Buruan, nanti polisinya datang. Aduh. Tom, Tom, buruan Tom.
Turun. Turun. Turun, turun, turun, turun, turun, turun. Yuk, yuk, yuk, yuk.
Kalian tidak menggunakan helm, kebut-kebutan lagi.